Bukan yang itu mah nggak termasuk.
Udah lama enggak.
Tis, lu pernah ke Lembang?
Lu berdua pada ngantuk banget.
Gelasnya gede amat.
Nih, beli gagang pintu.
Ulu ulu, emang pintunya kenapa, Beh?
Kok bisa patah tuh?
Ah, udah deh.
Udah tua kali ya.
Masya Allah, Pur, Pur.
Kamu teh masih suka bengong?
Gue nggak bengong.
Saya teh udah lama kenal sama kamu, Pur.
Jadi bisa ngebedain.
Kamu kan jarang mikir, Pur.
Kamu bukannya mau pulang?
Kok ikut sampai rumah?
Sampai di sini.
Boleh main gak?
Laras kan tadi udah bilang.
Lagi banyak tugas kampus.
Rada cepetan ya, Bang.
Mancing aja, Nyok. Ntar.
iban ini memang di di situ
Di sini kagak bisa. Ada kita Mesaro.
Ini teh mau dimulai lagi ya?
Siapa yang bawa-bawa? Emang nyatain begitu?
Ineke kagak dapat.
Si Mai belum tentu.
Masya Allah, Gusti.
Anu agung udah tuh beji.
Tuh, si Murad.
Mulutnya kagak disekolahin.
Makasih, Bang, ya.
Motornya kenapa sih, Bang?
Det, bubur lo masih ada?
Udah habis, Din.
Pantesan lo kagak teriak-teriak.
Ke rumah gua aja.
Gua lagi pengen makan.
Yang ada kuah-kuahnya.
Tis, lo terakhir liburan sama bini lo kapan?
Ah, lu mah sama aja kayak Purnomo.
Ih, beda atuh, Jak.
Saya mah udah nikah, Purnomo mah punya pacar aja enggak.
Ya udah, kapan lo terakhir liburan?
Kayaknya pas kemarin ke Ragunan, Jak.
Bukan yang itu mah nggak termasuk.
Maksud gua kapan lo terakhir liburan sampai nginep?
Udah lama enggak.
Tis, lu pernah ke Lembang?
Ih, Jak, bagus banget, Jak.
Pemandangannya nih indah.
Kamu cari aja penginapan yang murah.
Di sana banyak.
Ini gorengan gua buat dimakan, bukan buat diliatin doang.
Pak Haji kagak jual mie rebus.
Ini warung kopi.
Biasanya juga warung kopi ada mie rebusnya.
Iya, ini bukan warung biasanya.
Ini warung Haji Sodik, kagak ada mirbus.
Jual aja buat yang lapar, Pak Haji.
Makan tuh gorengan sepiring, ntar juga lu kenyang.
Yan, abang tahu ya.
Apa, Bang?
Kita liburan bulan madu ke mana?
Boleh, Bang.
Abang tahu dari mana?
Dari anak-anak katanya sih bagus.
Oh, bagus ya, Bang.
Iya, pemandangannya indah terus dingin.
Kayak di gunung gitu.
Ya udah, Bang.
Siapa tahu aja pulang dari Lembang Tati bisa hamil.
Kayak orang punya pikiran mikirin utang negara aja.
Ini lebih berat dari mikirin urusan utang negara.
Asal jangan lu utang di mari aja.
Bingung apa? Perempuan.
Gue bisa tebak soal siapa yang kemarin tuh namanya.
Nyak masih maksa terus.
Tahu dah, ntar abang tanya-tanya lagi dah sama anak-anak.
Lu mau berapa lama?
Masya Allah, Tat.
Lu mau pindahan, mau liburan?
Ya sehari kok, paling lama juga 2 hari.
Gak kelamaan kan?
2 hari semalam aja dah.
3 hari 2 malam gimana?
Iya bang, jangan kecepetan juga.
Ya udah dah, 3 hari 2 malam.
Lu mau berangkatnya kapan?
Jangan, kata Cimot Sabtu Minggu rame.
Tapi saya lagi kagak pengen dengar cerita tentang si Purnomo.
Eh, Din, lu kan udah berumur. Lu mau pengen apa lagi?
Ani pan udah ke Bandung.
Mak lu udah bela-belain nyari gantinya.
Kalau Ani susah dikejar, ya udah.
Udah malu, kita izin dulu.
Ngapain lu pada senyum-senyum begitu berdua?
Gak ada apa-apa, Mak.
Gak mungkin kalau kagak ada apa-apa pada senyum senyum begitu.
Ojak sama Tati.
Mau liburan bulan madu, Mak.
Yang dulu kagak sempet.
Lembang, Mak. Bandung.
Niatnya sih 3 hari 2 malam.
Kan kemarin kagak jadi ke Lampung.
Jadi sekarang ke Lembang juga kagak apa-apa dah. Kapan?
Niatnya sih besok, Mak, tapi.
Bagus. Ya udah, Mak siap-siap bajunya sekarang ya.
Sekarang tugas lo, gimana caranya pokoknya lo ngarang kita kagak jadi pergi.
Percuma bulan madu kalau mak lo ikut.
Sampai jumpa.